Baik, selanjutnya kita akan simak informasi dalam negeri.
Bagi Anda yang ingin menjadi lebih sehat pada bulan puasa ini, cobalah mengganti menu berbuka dengan buah-buahan.
Masih belum terlambat lah ya untuk mencoba ini.
Namun jika selama ini Anda berdalih harga buah-buahan mahal,
Liputan Rian Hasri yang satu ini akan menawarkan solusi berbelanja buah dengan lebih hemat.
Nah, informasi ini sekaligus menutup Good Morning edisi hari ini.
Iya, jangan lewatkan sajian informasi terbaru.
CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Saya Daniar Akhri.
Prabu Revolusi.
Setelah menikmati
Kota Medan, sekarang saya berada di tuh depan Gunung Sinabung ya, alias di lahan perkebunan warga yang ada di Brastagi.
Ini kalau Anda perhatikan, selada-selada ini dan juga buah-buahan yang ada di sebelah sana nantinya dipanen dan akan dijual di pasar buah Brastagi.
Kabarnya sih harga buah di sana masih sangat murah.
Ini dia setnya.
Untuk saya membuktikan dengan 100 ribu saya bisa mendapatkan berapa jenis buah-buahan di Pasar Buah Brastagi.
Nampaknya kebingungan, ada apa ini?
Iya nih, saya kebingungan nih, Pak.
Tadi saya mau ke Pasar Buah Brastagi, salah turun angkot, ternyata turun di sini.
Ya, ini ramai sekali Pak ya. Ini.
Ini Taman Lumbini benar?
Ya benar, Taman Lumbini.
Kalau yang di Myanmar itu yang paling besar.
Kalau sini ya replikanya Pagoda Shwedagon.
Berarti yang kedua terbesar ya kurang lebih ya.
Kenapa tujuannya ke Taman Lumbini?
Ya, karena Pas lewat aja.
Oh, pas lewat aja.
Jangan-jangan tujuannya mau ke pasar buah Brastagi lagi.
Iya, itu juga tujuan.
Oh, itu juga tujuan.
Tapi saya tadi tersesat, akhirnya mampir juga ke sini.
Ini salah satu spot yang juga menarik untuk dikunjungi.
Ini namanya ialah jembatan apa, Bang?
Benar sekali. Kenapa jembatan disebut jembatan cinta?
Karena memang dari jembatan ini Anda bisa melihat simbol-simbol cinta.
Dan semoga bagi Anda yang belum menemukan cinta, Anda akan menemukan cinta di sini.
Salah satunya ialah cinta kepada alam.
Nah, jadi ini sekarang setelah tadi saya tersesat.
Naik angkot ya, nggak nyampe ke Brastagi. Akhirnya si Whisky mengantarkan saya.
1, 2, 3.
Nah, ini dia whisky. Benar nggak kalau di Brastagi itu buah-buahannya murah?
Baiklah Whisky, antarkan saya ya Whisky ke pasar buah Brastagi.
Ya udah.
Udah, karena kita sudah tiba di pasar buah Brastagi, mari kita berburu buah.
pasar buah brastagi
Jadi 100.000 kita bisa dapetin berapa jenis buah-buahan? Mari kita berburu.
pasar buah brastagi
pasar buah brastagi
ini dengan keluarga ramai
Ya, dengan keluarga.
Oke, baiklah kalau gitu ya. Bapak enak punya keluarga, saya sendirian aja nih.
Ada yang mau diajak berkeluarga nggak?
ya saya mau
Oh, udah.
Ini cepet.
ya ini dengan keluarga saya sendirian saja nih

Lah, Bu. Jangan.
Lah 5 ribunya buat beli gorengan ntar. Boleh nggak?

40, 35 ada. Dapatlah 30.

Udahlah dilebihin lah satu. Wah, lebih satu.

Ada 5. Capek tapi ya. Tapi nggak apa-apa. Ternyata seni menawar saya masih lumayan ya.
Bang ya. Satu tipsnya ialah Anda harus ramah dan berani untuk ya mau ngobrol lah sama yang dagang.
Sehingga bisa mendapatkan buah ya lumayan banyak seperti saya. Oke, sampai ketemu di vlog selanjutnya.